Pur, kalau kamu masih kesel gara gara lukisan kamu rusak.
Ibu kenapa nangis?
Nih, lu lihat.
Neng Ani jadi cantik ya kalau di lukisan.
Ntar atuh, John.
Ini gara-gara lu berdua.
Gara-gara lu berdua.
Lukisan ini jadi rusak.
Jono sama Tisna nyebelin.
Pur. Pur. Pur, kamu masih
Makang apa?
Terserah kamu aja deh.
Ya jang terserah beta, cari yang murah-murah saja.
Hoi, naik motor pelan-pelan sedikit.
Aduh, ini lagi bikin pusing saja.
Pur, kalau kamu masih kesel gara gara lukisan kamu rusak.
Ibu kenapa nangis?
Apa?
Ya Allah.
Allah, Bu.
Kok bisa itu loh?

Iya.
Saya pulang.
Ibu yang sabar ya.
Ada apa, Pur?
Bapak gue jatuh di kamar mandi.
Berarti udah maafin saya kan?
Serius amat kelihatannya.
Emang kenapa, Pak, suaminya?
Kemarin laki gue telepon, Mot.
Katanya kapalnya kehabisan bensin.
Ngambang deh tuh kapal di laut selama seminggu.
Nunggu kiriman bensin.
Kenapa bisa kehabisan bensin, Pok?
Ngomong mulu, udah tahu gue lagi senewan.
Ojek, Bang.
Mau ke Gang 5, Bang.
Bapak gimana, Bu?
Kalau bapak nggak kenapa-kenapa.
Tapi aku mau pulang, Bu.
Mau ngirim uang.
Gak apa-apa, Bu, kalau uang kan bisa dicari lagi.
Yang penting bapak sama ibu sehat.
Jadi aku bisa tenang di sini.
Kok Bu Mumun mau sih menikah sama orang pelayaran begitu?
Namanya juga udah jodoh, Mot.
Tapi ditinggal-tinggal begini, Pok.
Emang Pak Momon gak takut kalau suaminya lari?
Terus cari istri muda lagi.
Lu kagak mikir apa? Yang namanya di lautan begitu mana ada perempuan.
Yang ada itu ikan lumba-lumba.
Iya juga ya, Pok.
Ngomong mulu lu, makan.
Ini aja, Pok, satu.
Pomon mau?